Anda masih menyaksikan Breaking News kedatangan warga negara Indonesia dari Wuhan di Batam.
Dengan menggunakan pesawat Batik Airbus A330.
Dengan nomor registrasi PKLDY yang menampung 246 warga negara Indonesia dari Tiongkok.
Dan selalu kami hadirkan kepada Anda bagaimana situasi di Bandara Internasional Hang Nadim ke Batam, Kepulauan Riau.
Karena saat ini pesawat tersebut sudah tiba di sana.
Seperti diketahui, pemerintah Indonesia memutuskan untuk mengevakuasi lebih dari 240 warga negara Indonesia yang berada di Wuhan.
Sebelumnya mereka diterbangkan dengan pesawat Airbus A330 Batik Air.
Dan saat ini telah tiba di Bandara Internasional Hang Nadim, Kota Batam, Kepulauan Riau pada Minggu pagi sesuai dengan rencana.
Seluruh petugas evakuasi yang berjumlah sekitar 42 orang ini dibekali dengan perlengkapan pelindung diri.
Dan setelah tiba di Batam, WNI ini
Akan langsung diterbangkan ke Natuna untuk menjalani proses observasi.
Menurut Kepala Bidang Karantina juga Surveillance Epidemiologi Kota Batam,
Yang saya kutip dari detik.com, kemudian cnnindonesia.com lewat wawancaranya.
Bahwa beliau mengatakan sekitar 1 jam 240 lebih warga negara Indonesia yang sudah tiba di Batam ini.
Akan diobservasi terlebih dahulu sebelum nanti akan langsung diterbangkan ke Natuna, Kepulauan Riau.
Siap-siap.
Ini adalah gambar yang kami dapatkan langsung dari Bandara Hang Nadim Batam, Kepulauan Riau.
Yang merupakan tempat transit 240 lebih warga negara Indonesia yang baru saja tiba dari Wuhan, Tiongkok.
Seperti yang Anda saksikan, ini ada sejumlah orang menggunakan perlengkapan medis lengkap.
Berada di dekat pesawat karena nantinya akan ada 3 pesawat TNI dengan jenis 2 Boeing dan 1 Hercules milik TNI AU.
Yang akan memberangkatkan lebih dari 240 warga negara Indonesia ini menuju ke Bandar Udara Raden Sadjad Natuna, Kepulauan Riau.
Jika kita bicara soal kesehatan, berdasarkan wawancara yang kemudian dikutip
Oleh detik.com dan cnnindonesia.com, media online Transmedia.
Bahwa Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan 240 lebih warga negara Indonesia yang baru saja berangkat ataupun tiba dari Wuhan, Tiongkok ini dalam keadaan sehat.
Meskipun demikian, sudah disiapkan tenaga medis, perlengkapannya juga bisa Anda lihat sangat lengkap.
Mengantisipasi jika memang ada salah satu dari mereka yang terjangkit virus corona.